Nggak ada loh Her yang khusus ngurusin kupu-kupu, yang ada ngurusin entomologi, ya lebah dan sebagainya.
Saya sebagai biolog waktu itu terdiam ya. Ini benar-benar nggak ada yang garap, boleh dibilang gitu. Orang Indonesia, ini LIPI yang udah saya kontak orang.
Udah deh, kita konservasi kupu-kupu aja. Saya sama suami saya kompak untuk melakukan gerakan konservasi kupu-kupu. Troides helena atau kupu-kupu Raja Helena, Cethosia hypsea atau kupu-kupu renda.

Taman Kupu-Kupu Gita Persada didirikan oleh Herawati Soekardi pada 1900.
Dokter di bidang biologi itu mulai mendalami berbagai hal tentang kupu-kupu setelah menyaksikan layang-layang berbentuk kupu-kupu.
Kemudian, ia bersama sang suami mulai menjelajah berbagai daerah di Indonesia, khususnya Sumatera.
Untuk menemukan beragam spesies kupu-kupu. Kayaknya kupu-kupu ini banyak yang nggak tahu gitu. Karena saya biologi, saya mulai kontak teman-teman saya di LIPI.

Penelitiannya mengenai rekayasa habitat kupu-kupu di Sumatera.
Mengantarnya meraih gelar doktor di bidang biologi.
Jadi ada hipotesisnya adalah bahwa kalau kita tanam tanaman-tanaman yang dibutuhkan kupu-kupu.
Kita perkaya habitatnya, maka kupu-kupu yang ada di Gunung Betung Lampung itu.
Dia akan turun sendiri.
Jadi dia akan meletakkan telur-telurnya dan berkembang biak.
Nah, inilah yang dikatakan konservasi, bahwa kami sudah menyelamatkan.
Mengkonservasi kupu-kupu itu jadi melestarikan, dia tidak akan punah lagi.
Dikelola dengan baik dan bisa dimanfaatkan.
Dimanfaatkan, jadi waktu itu kita mikir, ya kita buka untuk umum.
Untuk pendidikan lingkungan, untuk belajar lingkungan, siapa pun boleh datang.
Jadi kami buka setiap hari. Memang dari awal di
Peruntukkan untuk pendidikan lingkungan.
Hasil penelitian Herawati kemudian diterapkan di Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Seiring berjalannya waktu, beragam tumbuhan di lahan tersebut mulai mengundang kupu-kupu.
Hingga hewan tersebut dapat bertelur di area taman.
Bahkan spesies langka seperti Troides helena.
Yang hidupnya dijamin berdasarkan peraturan.
Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Nomor 106 Tahun 2018.
Tentang jenis tumbuhan dan satwa dilindungi.
Telah berkembang biak di Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Selain menjadi tempat pelestarian,
Taman Kupu-Kupu pun hadir sebagai area konservasi kupu-kupu.
Dan dimanfaatkan oleh mahasiswa.
Sebagai tempat penelitian.
Itulah yang dilakukan Anissa Hasanah.
Mahasiswa tingkat akhir sebuah perguruan tinggi negeri di Jakarta.
Ia memilih Taman Kupu-Kupu Gita Persada untuk meneliti Troides helena atau kupu-kupu Raja Helena.
Dibantu oleh Herawati dan Martinus.
Anissa juga memperhatikan kebiasaan kupu-kupu yang ia teliti.
Dan kegagalan yang terjadi pada Troides Helena.
Mulai dari telur,
Lalu menetas menjadi ulat.
Proses menjadi pupa atau kepompong.
Hingga nantinya menjadi kupu-kupu dengan sayap lebar berwarna kuning hitam.
Proses penelitiannya tidaklah mudah.
Ia memerlukan waktu 2 sampai 3 bulan.
Bergantung pada kelangsungan hidup.
Kupu-kupu dalam siklus hidupnya.
Mahasiswa semester 8 itu merasa terbantu oleh adanya konservasi kupu-kupu di Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Sehingga jika ada pengulangan.
Proses mencari indukan kupu-kupu baru yang ditelitinya dapat terbilang mudah.
Jadi pertama kali.
Aku nyemai dulu nih.
Menyemai tanaman pakan dari Toroidus helena sendiri.
yaitu Aristolochia tagala.
Nah, aku semai.
Nah, itu kurang lebih.
Minggu pertumbuhannya.
Aku semai dulu.
Dan kemudian aku taruh di kandang.
Untuk bertelur Troides helenanya sendiri gitu.
Aku panen tuh telurnya.
Nah, abis itu.
Aku ukur dari larva instar 1.
Sampai larva instar 5.
Pakai jangka sorong dan timbangan digital gitu.
Sekarang aku lagi di
Proses pupa sih, Kak.
Jadi aku lagi menunggu.
Penetasan keluarnya kupu-kupu dari kepompong tersebut.
Biaya pengelolaan Taman Kupu-Kupu diakui Herawati tidaklah sedikit.
Puluhan juta rupiah harus dikeluarkan setiap bulan.
Untuk biaya perawatan dan gaji pengelola.
Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Juga dibuka bagi masyarakat umum.
Yang ingin berwisata.
Dengan tarif Rp10.000.
Wisatawan sudah bisa menelusuri lahan konservasi kupu-kupu.
Seluas 5 hektare itu.
Untuk melihat fase hidup kupu-kupu.
Atau sekedar menyaksikan beragam kupu-kupu.
Yang berterbangan bebas di area taman.
Juga bisa menjadi pilihan bagi pengunjung.
Di area tersebut.
Terdapat koleksi buku-buku mengenai kupu-kupu.
Dan beberapa jenis kupu-kupu yang diawetkan.
Yang ngajak saya ke sini tadi itu saya sendiri sebenarnya.
Soalnya teman-teman saya tuh udah pada ke sini semua.
Saya lihat foto-foto mereka tuh kayak bagus gitu.
Jadi saya pengen.
Jadi kayak pengen foto dan ngeliat juga kayak.
Taman kupu-kupu tuh kayak apa gitu.
Ternyata setelah saya lihat.
Taman kupu-kupu ini juga asik.
Jadi saya juga bisa melihat berbagai kupu-kupu.
Mulai dari berbagai warna.
Warna yang cantik.
Dan juga lingkungan yang bisa membuat mata kita itu.
Cerah gitu ngelihatnya.
Dengan biaya operasional yang cukup besar.
Herawati dan Martinus hampir selalu menyisihkan penghasilan.
Serta mencari berbagai upaya untuk memperoleh tambahan biaya.
Hal tersebut dilakukan agar Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Bisa terus melestarikan kupu-kupu.
Kalau dari awalnya memang kita memang menyisihkan sebagian gaji ya.
Jadi karena saya bekerja, suami saya bekerja.
Dan ada apa namanya bonus.
Insentif barangkali dari pekerjaan itu.
Yang itu yang dipakai jadi setengah gaji lah.
Dipakai untuk itu dan cukup ya.
Jadi kita bekerjanya tidak sekaligus gitu kan.
Pikir.
Usaha mengembangkan Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Mulai proses hingga bisa bertahan selama 26 tahun.
Tidaklah mudah dilakukan.

Seperti halnya fase kepompong yang perlu bertahan dari serangan predator.
Taman ini perlu bertahan agar kupu-kupu terus lestari.
Maka, beragam cara dilakukan oleh Herawati dan para pengelola taman.
Secara pembiayaan bagaimana, Bu?
Kalau sekarang sih agak minimal ya sebetulnya ya.
Kita mempekerjakan kurang lebih cuma 5 orang ya sekarang ini.
Ada yang tukang, ada yang ya biaya.
Kita nggak terlalu menanam lagi ya sekarang sementara ini.
Cuman kalau ada satu macam yang kita dapat baru kita tanam kan.
Asalnya itu gimana, Bu, dari biayanya, Bu?
Awalnya bagaimana terus sampai bisa sebesar ini?
Kalau dari awalnya memang kita memang menyisihkan sebagian gaji ya.
Jadi karena saya bekerja, suami saya bekerja.
Dan ada apa namanya?
Bonus insentif barangkali dari pekerjaan itu.
Yang itu yang dipakai, jadi setengah gaji lah dipakai untuk itu dan cukup ya.
Jadi kita bekerjanya tidak sekaligus gitu kan, bertahap.
Sedikit-sedikit kalau beli tanaman, sedikit kita kembangkan juga, kita tanam.
Jadi nanamnya misalnya kita mau nanam 2000 tidak langsung 2000 kan.
Hari ini kita tanam.
Lagi terus gitu.
Jadi semua yang dilakukan di sini bertahap.
Jadi kita nggak ngoyo lah ya. Sini lagi aja Bu Muti.
Selain mengandalkan dana pribadi dan uang tiket masuk.
Pengelola berupaya menjual beragam produk seperti souvenir berbentuk kupu-kupu.

Pengelola juga memanfaatkan tanaman nira yang tumbuh di area Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Salah satu pekerja ditugaskan mengambil nira dari pohon setiap pagi.
Lalu hasilnya diproses menjadi gula dengan memasaknya terlebih dahulu.
Ada pula olahan buah kemiri yang dijadikan minyak untuk kulit.
Sebagian area Taman Kupu-Kupu merupakan milik pribadi Herawati dan sang suami Ansori.
Untuk memperluas penangkaran dan lahan habitat kupu-kupu.
Keduanya memperjuangkan agar Dinas Kehutanan Provinsi Lampung bisa turut bekerja sama.
Dengan kesepakatan, lahan seluas 5 hektar dari Tahurawan Abdurrahman.
Bisa menjadi bagian dari Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Menurut Kepala UPTD Tahura Wan Abdul Rahman Eni Puspasari.
Kehadiran Taman Kupu-Kupu Gita Persada memang sejalan dengan fungsi Tahura.
Karena itu, pihaknya mempercayakan lahan tersebut kepada Herawati.
Melalui Yayasan Sahabat Alam yang menaungi Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
itu tanda keberhasilan
Itu tanda keberhasilan.
Ketika bertambahnya jenis.
Nah, bertambahnya jenis itu salah satu fungsi Tahura tercover di situ tadi.
Sebagai koleksi tumbuhan dan satwa.
Nah, di sisi lain secara ekologi berarti juga dia sudah berhasil.
Karena nggak mungkin kupu-kupu itu bisa datang kalau habitatnya nggak sesuai.
Sejak berdiri pada 1997, Taman Kupu-Kupu Gita Persada awalnya hanya menemukan
7 spesies kupu-kupu.
Kini, tak kurang dari 200 spesies pernah berkembang biak di taman ini.
Beberapa di antaranya Troides helena yalangka,
Kupu-kupu sayap biru Papilio perantus.
Dan kupu-kupu endemik Indonesia seperti Papilio nephelus dapat ditemukan di taman itu.
Untuk membuktikan keberadaan beragam spesies tersebut.
Martinus yang memiliki hobi fotografi.
Rutin berburu kupu-kupu di area taman dan memotretnya.
Sehingga jenis atau spesies kupu-kupu terdata serta dapat dibuktikan keberadaannya. Aman-aman ini.
Untuk kalau pendokumentasian atau semacam data gitu untuk spesies atau jenis.
Seberapa sulit gitu Pak untuk menemukan dari caranya foto-foto ini Pak Martinus yang lakukan ini?
Tidak sulit kalau di sini ya, tapi time consuming tentunya.
Karena sekali lagi.
Life cycle-nya si kupu-kupu ini kan lebih banyak fasenya telur, ulat, dan kepompong.
Itu 3/4 waktu hidupnya dia.
Yang terbang-terbang itu kan cuma seperempat waktu hidupnya dia.
Untuk mendapatkan foto kupu-kupu dewasa.
Kemudian behavior kupu-kupu dewasa itu ya harus benar-benar ditunggui.
Tapi kalau untuk ini ada yang langka juga nih di belakang nih.
Dari pemotretan yang dilakukan Martinus,
Jika ditemukan spesies yang belum ada di Taman Kupu-Kupu Gita Persada,
Akan diinput ke Kupunesia.
Aplikasi yang berisi informasi tentang jenis dan persebaran kupu-kupu di Indonesia.
Menurut Martinus, dengan adanya Kuponesia,
Siapa pun bisa terlibat dalam pendataan kupu-kupu yang membantu pelestarian kupu-kupu.
Hal itu juga diakui oleh Junianti Peggy.
Peneliti dari Pusat Riset Biosistematika dan Evolusi BRIN.
Sekaligus co-founder Kupunesia.
Kelangsungan hidup kupu-kupu sangat penting.
Karena kupu-kupu merupakan salah satu satwa yang memiliki manfaat bagi makhluk hidup lain.
Dan menjadi indikator kualitas lingkungan.
Apabila terdapat beragam kupu-kupu di suatu daerah,
Area tersebut dinyatakan masih bersih dan alami.
Kalau dulunya mungkin berapa ratus tahun lalu memang di habitat itu.
Ada kupu-kupu tertentu jenis-jenis ini, ini, ini.
Tapi kemudian dengan pembangunan bersaing dengan kebutuhan manusia.
Sehingga habitat itu mungkin sudah dialihfungsikan.
Nah, sekarang dengan adanya gerakan seperti yang Pak Martinus lakukan gitu kan.
Kawan-kawan di Kupunesia juga lakukan, jadi menanam tanaman inangnya.
Nah, dengan demikian.
Tempat-tempat yang tadinya kita belum lihat ada kupu-kupu jenis itu.
Jadi bisa didatangi kembali oleh kupu-kupu.
Jadi keanekaragamannya memang harus tinggi.
Kalau isinya cuma pinus ya bukan hutan.
Kehadiran Taman Kupu-Kupu Gita Persada memberi kepuasan tersendiri bagi Martinus.
Baginya, jika mencintai kupu-kupu, harus mencintai siklusnya.
Tanaman pakan kupu-kupu dewasa.
Mesti dilakukan agar tidak terjadi kepunahan lokal.
Dan bagi Herawati,
Obsesinya menambah koleksi kupu-kupu terus diupayakan.
Berdasarkan literatur yang ia pelajari,
Terdapat lebih dari 1.500 spesies kupu-kupu khas Sumatera.
Yang dikoleksi oleh Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Herawati menyebut akan terus mencari tanaman baru.
Yang menjadi sumber pakan ulat atau kupu-kupu spesies baru.
Ia pun berharap.
Semakin banyak lembaga atau pihak terkait.
Yang turut membantu melestarikan atau mengkonservasi kupu-kupu di Indonesia.
Ini jadi pusat informasi kupu-kupu Sumatera.
Bukan hanya untuk Lampung.
Tapi juga untuk semua yang mau belajar tentang konservasi.